Kita harus cepat-cepat menghentikannya, Danu.
Papa melakukan ini buat kebaikannya dia.
Tapi itu semua malah bikin hatinya Bunga hancur, Pa.
Ma, tapi lebih baik Bunga tahu dari kita tentang kebenaran ini.
Sampai kapan pun Mama gak mau Bunga tahu.
ma dengerin papa dulu
Mama gak mau bahas ini lagi.
Celaka kenapa, Bu?
Apa merasakan hawa kematian?
Ada kekuatan jahat yang sedang mengintai mangsanya.
Abang harus menghentikannya.
Itu berbahaya buat kamu.
Kamu harus tetap di sini.
Halo Pak Edward, ada yang mau saya tunjukin ke
Bapak bisa ketemu?
Kejahatan Marabajo semakin mengganas.
Dia semakin bernafsu.
Kita harus cepat-cepat menghentikannya, Danu.
Apa? Kita terlambat.
Darwis.
Dia adalah dosen di tempatku bekerja.
Kalau Bunga bukan anak mama papa.
Kalau siapa orang tua Bunga.
Gimana mereka sekarang?
Bunga kan sudah besar, Ma.
Sudah waktunya Bunga tahu.
Kalau Bunga bukan anak kandung kita, Ma.
Bunga tetap anak kandung Mama.
Walaupun dia bukan terlahir dari rahim Mama.
Gimana orang tua Bunga?
dimana mereka tinggalnya
Mereka tinggalnya.
Nanti kalau ketemu sama Bunga,
Papa udah hubungi temannya Bunga.
Tapi nggak ada yang ngeliat Bunga.
Bunga ke mana ya, Pak ya?
Takut terjadi sesuatu sama Bunga.
Udah, Mama tenang aja.
Ih, Papa jangan nyuruh Mama tenang mulu dong.
Anak kita tuh belum pulang, Pa.
Terus sekarang papa harus gimana dong?
Kita harus cari Bunga, Pa.
Mengapa Marabaju mengincar Pak Darwis?
Itu juga yang menjadi pertanyaan Bapak.
Apa mungkin ini ada hubungannya dengan pembunuhan di kampus?
Apa mungkin Marabajo sengaja membuat teror di kampus?
Apa keuntungannya?
Jangan-jangan Marabajo sengaja membuat ketakutan pada Bunga.
Sehingga dia bisa mempengaruhi bunga lebih mudah.
Dia ada di dekat sini.
akan mengikuti semua perintahku
Beraninya kau mengganggu Bunga. Hei, bocah tengik. Kamu masih saja mencampuri.
Urusanku. Jauhi dia, Marbajo, atau kau akan berurusan denganku. Ayah dan anak sama saja.
Kalian bersikap bagai pahlawan. Kau sudah membunuh orang yang tidak berdosa.
Dosamu sungguh tidak terampuni, Marabaja.
Jangan kau mengajariku tentang dosa. Segera hentikan kejahatanmu, Marabajo.
Atau pemilik alam ini yang akan menghukummu. Kamu tidak punya hak untuk melarangku.
Kamu ke mana sih, Nak?
Ma. Bunga pasti ketemu kok. Ya tapi gimana kalau misalkan terjadi sesuatu sama Bunga?
Pa. Nggak akan terjadi apa-apa sama Bunga, Ma. Percaya deh sama Papa. Mama nggak mau.